Suatu komunitas di Bandung, Jawa Barat memiliki kegiatan menggambar dan juga mewarnai dinding-dinding kota.
Pembuatan mural bisa menambah keindahan kota jika dibuat di tempat yang tepat.
Sebaliknya, mural juga bisa menjadi polusi visual.
Gelanggang olahraga Saparua Bandung yang terletak 750 meter dari Gedung Sate diwarnai nuansa baru.
Tujuh dinding di Taman Saparua dihiasi mural.
Setiap dinding punya tema berbeda, mulai dari olahraga, musik, literasi, hingga flora fauna khas Jawa Barat.
Orang pemural terlibat dalam pembuatan mural di Taman Saparua.
Latar belakang mereka beragam.
Ada dosen, mahasiswa, guru, karyawan, dan musisi.
Mereka tergabung dalam komunitas mural Bandung yang berdiri sejak
Biasanya mural di suatu lokasi selesai dikerjakan dalam waktu 3 hingga 5 hari.
Namun persiapan membuat mural.
Butuh waktu berbulan-bulan.
Proses persiapan yang memakan waktu adalah merancang desain mural.
Mural yang dibuat harus bisa menambah nilai lokasi tersebut.
Kita mencari unsur-unsur yang memang punya ikatan sejarah sama area ini.
Punya ikatan histori, punya ikatan emosional juga gitu ya.
Supaya karya yang hadir itu juga bukan cuma semata-mata jadi menghias.
Tapi dia juga membangun, mengkonstruksi sejarah.
Mengkonstruksi komunikasi dengan publik yang nanti akan berinteraksi.

Tahap pembuatan mural dimulai dengan menentukan tema.
Berikutnya menentukan gaya penggambaran dan komposisi gambar yang sesuai dengan luas dinding.
Terakhir, membuat sketsa di dinding, lalu mewarnainya.
Dibutuhkan sekitar 1 liter cat untuk setiap 1 meter persegi dinding mural.
Dan untuk mural di Taman Saparua ini membutuhkan lebih dari 500 liter cat.
Sementara untuk warnanya.
Terdiri dari 25 variasi warna.
Namun karena pembuatan mural ini merupakan rangkaian dari 5 kota yang ada di Jawa Barat.
Sehingga ada tiga warna yang selalu mereka gunakan, yaitu warna kuning, biru, dan hijau.
Warna lambang Provinsi Jawa Barat.
Banyak mural di suatu kota tidak otomatis menjamin kota tersebut lebih baik secara arsitektur.
Menurut dosen Fakultas Arsitektur Perencanaan dan Pengembangan Kebijakan Institut Teknologi Bandung.
Miming Miharja, penempatan mural di ruang publik harus dilakukan dengan pengaturan yang disepakati berbagai pihak.
Gambar mural juga harus disesuaikan dengan pola desain arsitektur di ruang tersebut.
Agar bisa memiliki keharmonisan visual dengan lokasi sekitar.
Jika itu terpenuhi, maka mural bisa menambah keindahan kota.
Tapi jika tidak, mural bisa menjadi suatu polusi visual.
Diteliti dulu mana lokasi yang cocok dengan konsep mural yang ada. Oh.
Kalau ini di lokasi ini bagus karena backgroundnya misalnya warna-warninya atau fungsi dari bangunannya itu bisa menerima.
Menerima makna yang ingin disampaikan oleh mural itu.
Di tempat yang demikian bisa jadi bagus, indah.
Nah, jadi case by case harus dilihat.
Komunitas Mural Bandung berharap lewat gambar di dinding mereka bisa membangun energi positif.
Yang bisa mengubah perilaku warga menjadi lebih baik lagi.
Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.